Setelah dilakukan revitalisasi, Lokananta kembali dibuka untuk umum dengan konsep modern.
Selain sebagai tempat rekaman sekaligus lokasi pertunjukan seni,
Di Lokananta juga ada galeri yang menampilkan berbagai barang-barang tentang musik zaman dahulu.
Termasuk koleksi piringan hitam sejumlah artis masa lalu.
Untuk bisa masuk melihat Galeri Lokananta, pengunjung dikenakan tarif sebesar Rp25.000.
CEO Lokananta Wendy Putranto pada 2 Juni saat jumpa pers bersama Wali Kota Solo.
Gibran Rakabuming Raka terkait dibukanya kembali Lokananta mengatakan,
Lokananta siap dibuka kembali dengan ditandai Festival Lokananta yang diselenggarakan selama 2 hari pada 3 dan 4 Juni lalu.
Dan menghadirkan sejumlah artis ibu kota.
Gibran berharap dengan dibukanya Lokananta yang baru bisa menjadi destinasi wisata baru di kota Solo.
Gibran juga menyambut baik band legendaris God Bless yang akan menjalani rekaman di Lokananta.
Pada ulang tahunnya ke-50. God Bless. Iya. Oh ya, bagus lah ya. Kemarin kayak Mas Abdi Slank juga kayaknya mau bikin vinil juga di sini. Mas Gibran, pengelolaannya seperti apa berarti, Mas? Nanti dengan M Bloc ya. Oke. Kebetulan besok akan hadir Mas Ahmad Albar dan Mas Ian Antono, dua orang yang akan mewakili God Bless. Mereka rencana
Akan menjadi band yang pertama rekaman di Studio Lokananta yang baru. God Bless saat ini sedang menjalani proses untuk pembuatan film biopik.
Nah, film tentang God Bless, dan rencananya lagu dari film tersebut, theme songnya akan direkam di Lokananta.
Ditambahkan Wendy, Lokananta saat ini bukan hanya sekadar perusahaan rekaman.
Tetapi juga pola placemaking yang akan menjadi creative and commercial hub serta tempat pemberdayaan UMKM.
Lokananta secara reguler juga akan menampilkan pertunjukan musik dan seni budaya.